Di tengah pandemi yang melanda, ketahanan pangan menjadi salah satu faktor kunci untuk bisa melangkah ke masa depan yang lebih baik.
Ketahanan pangan adalah ketersediaan pangan dan juga kemampuan untuk bisa mengaksesnya. Nah,
Provinsi Sumatera Barat berhasil meningkatkan posisi ketahanan pangan dari peringkat 9 nasional pada tahun 2019 atau sebelum pandemi menjadi peringkat 8 nasional pada tahun 2020 lalu. Nah,
Bagaimana kiat agar pemerintah provinsi bisa berprestasi justru di masa pandemi?
Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar. Sumatera Barat.
Terjaga. Jangan lupa Lembah Harau.
Ini adalah Grand Canyonnya Sumatera Barat yang diapit dua bukit cadas terjal dengan ketinggian kurang lebih
jangan lupa lembah harau
Meter.
Sumatera Barat dengan ibu kota Padang tentu identik dengan kuliner yang melegenda.
Pada tahun 2007.
Cnn Internasional menobatkan rendang sebagai makanan paling enak di dunia.
Rumah makan.
pemilik video di frenchdommer world television jangan lupa lembah harau
Fokus pada bidang pariwisata. Ranah.
Menjadi peringkat 8 nasional saat pandemi.
Berbagai program dijalankan untuk memastikan stok pangan aman.
Sektor pertanian sebagai tulang punggung perekonomian rakyat.
Mampu menyumbang hingga 54,2 triliun rupiah.
Terhadap produk regional domestik bruto atau PDRB.
Sektor lain seperti peternakan dan perikanan.
Juga berkontribusi positif pada program pangan yang berpihak pada rakyat.
Sebuah rumah tangga tentu bisa dikatakan memiliki ketahanan pangan.
Jika penghuninya tidak berada dalam kondisi kelaparan.
Atau dihantui ancaman kelaparan.
Nah, pemerintah Provinsi Sumatera Barat ternyata telah berhasil membuktikan.
Bahwa pandemi.
Bukan alasan untuk tidak berprestasi.
Terutama memastikan kebutuhan pokok masyarakat.
Yang berupa pangan tetap terpenuhi.
Nah, apa saja rahasianya?
Sudah bergabung bersama saya di studio.
Mahyeldi Ansharullah, Gubernur Sumatera Barat.
Atau kita panggil Buya ya, Buya.
Selamat bergabung dalam Insight with Desi Anwar.
Terima kasih.
Terima kasih, Mbak Nidesi.
Iya, kita sama-sama orang Sumatera Barat.
terima kasih pak nidesi
Kalau saya bicara mengenai Sumatera Barat.
Ya, itu pasti ada semangat dan sentimen positif.
Tapi bagaimana Buya, sebelum kita berbicara mengenai ini prestasi ya.
Sumatera Barat berhasil dari peringkat nomor 9 menjadi nomor 8.
Khusus dalam ketahanan pangan.
Tapi kan baru-baru ini kita masih dalam suasana pandemi COVID-19.
Bagaimana penanganannya sampai sekarang?
Vaksinasi programnya, kepatuhan masyarakatnya.
Menjaga protokol kesehatan?
Ya, baik, terima kasih Uni Desi.
Jadi memang kaitan pandemi COVID.
19, saya kira memang hal yang menyedot perhatian.
Menyedot anggaran dan juga menyedot perasaan.
Dan di Sumatera Barat dari awal ya tahun.

Ketika awal positif.
Memang kita cepat dalam mengkoordinasikan.
Sehingga waktu itu ketika ada yang kata kasus.
Dan kemudian untuk pengukurannya, untuk menceknya labornya.
Itu kan ke Jakarta, lama.
Nah, alhamdulillah dalam rentang waktu yang pendek.
Provinsi Sumatera Barat dan kota-kota di Sumatera Barat itu bersinergi.
Sehingga kita bisa menghadirkan labor bekerjasama dengan Andalas.
Sehingga kita bisa meriksa, bahkan kita juga bisa membantu.
Dan kemudian juga di dalam penanggulangannya.
Nah, sampai sekarang kita juga sudah melaksanakan.
Apa yang diperintahkan oleh Pak Menteri Dalam Negeri.
Dan juga Pak Presiden dalam banyak kesempatan.
Arahan arahan kepada kami.
Itu penanganan dalam skala mikro.
Itu kita kerjasama antara pemerintah daerah, kemudian Polri.
Dan kemudian TNI. Sampai kalau istilah kita di Sumatera Barat itu.
Kongsi COVID. Ini berangkat daripada istilah kongsi kematian.
Nah, jadi itu pada tingkat RT.
Kemudian juga ada Nagari Tageh namanya.
Nah, ini juga itu berdasarkan kepada nagari.
Nah, kita udah menghadirkan peraturan gubernur.
Kemudian peraturan wali kota, bupati untuk itu.
Dan terasa ini dampak positifnya dari semua.
Sehingga apa yang dulu barangkali mungkin ketika ada yang positif ini.
Orang masyarakatnya dijauhi.
Dan kemudian terpisah gitu kan, bahkan ada ketakutan.
Nah, tapi dengan adanya kongsi COVID.
Dan kemudian Nagari Tageh ini.
Maka masyarakat lebih peduli.
Karena penanganan itulah di nagari yang bersangkutan, di RT yang bersangkutan.
Bahkan juga ada di antara RT RT itu.
Negara negara itu menyediakan tempat untuk isolasi mandiri.
Untuk warga mereka yang positif.
Tapi secara keseluruhan bagaimana tingkat kepatuhan menjaga prokes 3M dan lain sebagainya?
Kalau kepatuhan memang menjadi catatan.
Ya, masih menjadi catatan bagi masyarakat kita.
Itu makanya kita memaksimalkan kemarin kita memperkuat.
Dengan menurunkan untuk swab mobile.
Ya, dengan mobil kita turunkan kepada daerah-daerah.
Pada saat yang sama juga melakukan sosialisasi.
Dan kemudian juga meningkatkan kesadaran masyarakat.
Dan bahkan kemarin beberapa hari terakhir ini.
Kita menghadirkan ringtone telepon.
Nada deringnya itu pesannya pesan COVID.
Sehingga kita harapkan di Sumatera Barat ke depan.
Semua masyarakat menggunakan itu.
Sehingga satu hari paling kurang ada orang 10 kali.
Ini akan melekat dalam pikiran mereka.
Tapi vaksinasi programnya sudah.
Vaksinasi untuk apa yang agak lambat memang untuk lansia.
Memang ini masih menjadi catatan kita.
Dan itu makanya sekarang ini kita melakukan penjangkauan.
Ke rumah-rumah melalui puskesmas-puskesmas dan petugas petugas kita.
Dan memang ini masalah kesadaran.
Masalah perhatian masyarakat ini memang harus terus menerus kita tingkatkan.
Ini merubah budaya ya.
Dan sangat penting ya, karena kalau masalah kesehatannya tidak tertangani.
Tentu saja ini masih berdampak terhadap perekonomian.
Nah, kita tahu secara nasional kan sempat turun ya.
Bagaimana di Sumatera Barat itu sendiri perekonomiannya?
Karena kalau saya lihat ini setelah pasca gempa tahun.
2009 itu kan sempat anjlok ya perekonomian di sana.
Nah, apa dampak terhadap perekonomian di Sumatera?
Memang ketika COVID meningkat, otomatis gerak masyarakat.
Aktivitas masyarakat juga terbatas.
Bahkan waktu itu sempat kita PSBB ya tahun 2020.
Dan sehingga orang yang masuk dibatasi.
Gerak di dalam provinsi juga terbatas.
Kemudian antar kabupaten kota juga dibatasi.
Otomatis ketika kegiatan masyarakat berkurang.
Tentu gerak ekonomi juga akan terjadi penurunan.
Nah, tapi alhamdulillah awal tahun ini sudah lebih baik.
Tapi di lain pihak ternyata dari sektor pangan ya.
Itu lumayan ada pertumbuhan ya sehingga.
Nah, ini sangat penting, apalagi pangan khususnya dalam pandemi ini kan sangat penting ya.
Kita harus memiliki ketahanan supaya ya tidak ada kelaparan dan lain sebagainya.
Ini bagaimana? Buya kan masih baru ya sebagai gubernur.
Jadi apa kira kira yang berbeda dalam penerapan strategi untuk menjaga ketahanan pangan ini?
Jadi memang Sumatera Barat sangat tergantung dengan pertanian dalam arti luas.
Nah, melihat potensi yang seperti ini.
Maka oleh sebab itu kita memang 2021 sampai 2026 nantinya.
Memang kita konsen.
Yang pertama karena masyarakat kita banyak di sana.
Kemudian di samping itu juga bergerak di UMKM.
Dan kemudian juga pada masa COVID ini, usaha yang paling baik, yang paling bagus itu memang pertanian.
Ya, termasuk perikanan.
Termasuk kehutanan yang lain.
Orang butuh.
karena memang ini tidak pernah berkurang
Untuk pangan tidak pernah berkurang.
Nah, maka itu kita fokus dengan itu.
Dan tahun 2020 kita tetap surplus.
Ya, dan kita sudah menyumbang ke nasional 1 juta ton lebih untuk beras.
Dan kemudian juga untuk buah-buahan yang lainnya juga ikan termasuk kita surplus di Sumatera.
Buya, kita istirahat sebentar, tapi tentu saja penting untuk kita ketahui.
Ini apa strateginya yang diterapkan sehingga Sumbar justru surplus ya, bisa memasok untuk seluruh Indonesia.
Ini kita istirahat sebentar, tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Iya, masih bersama Insight with Desi Anwar.
Kali ini saya ditemani oleh Gubernur ya, Mahyeldi Ansharullah.
Gubernur Sumatera Barat, Buya Mahyeldi, yang sekarang sudah masuk ke bulan ketiga ya.
Menjadi gubernur Sumatera Barat.
Dan kita akan melihat apa apa saja strategi yang diterapkan sehingga Sumatera Barat ini sekarang itu justru surplus khusus dalam pertanian.
Nah, ini merupakan sebuah prestasi yang menurut saya itu sangat sangat baik.

Jadi apa apa saja roadmapnya atau strateginya, mengingat yang penting kan pangan itu selain ketersediaannya tentu saja distribusinya penting.
Harganya penting ya, terjangkau dan lain sebagainya. Bagaimana Buya?
Ya, jadi karena memang kita fokus serius untuk pembenahan.
Dan peningkatan fungsi pertanian dan sekaligus peningkatan pendapatan petani.
Nah, itu jelas yang dirasakan masyarakatnya langsung.
Dan untuk itu ada beberapa hal yang kita lakukan.
Nah, yang pertama tadi apa kaitan anggaran ya, ini sudah menjadi komitmen kita.
Di antaranya adalah tentu infrastruktur.
Ini juga perlu kita benahi.
Baik.
Di dalam daerah sendiri ataupun juga keluar daerah.
Karena seperti kita tadi bahwasanya produksi kita di Sumatera Barat itu sebenarnya untuk kebutuhan masyarakat kita sudah mencukupi.
Riau, kemudian Jambi, Bengkulu, kemudian Kepulauan Riau dan yang lainnya.
Waktu itu infrastrukturnya harus lebih baik tentunya.
Dan kemudian juga itu makanya kita dorong, kita.
Kita lakukan upaya percepatan untuk tol.
Ya, dari Padang ke Pekanbaru yang sekarang ini lagi progres.
Dan ini bisa sangat mempengaruhi harga juga kan?
Jelas, otomatis cost akan bisa lebih murah.
Waktu lebih cepat.
Sehingga sampai ke konsumen.
Nah, kemudian samping itu juga kaitan dengan benih bibit.
Nah, ini harus terjamin.
Karena ini hasil dari panen itu kan sangat.
ini harus terjamin
Karena nanti ini juga akan berpengaruh nanti kaitan nanti ke peningkatan produksi.
Dan kemudian juga akan berpengaruh juga nanti kepada gangguan daripada hama.
Dari penyakit yang ada.
Benih adalah satu kunci untuk itu.
Dan ini didapatkan dari kerjasama tentu saja dengan pusat ya.
Harus dengan pusat pusat pembenihan, balai balai pembenihan kan sudah tersebar di Indonesia.
Ya, terutama padi ya kita yang ada di Sumatera Barat tentunya.
Dan kemudian juga kita juga serius juga untuk jagung ke depannya.
Jadi padi dan jagung kita ingin Sumatera Barat ini surplus.
Karena memang kebutuhan ternak kita di kampung Unidesi kan.
Di 50 kota, Payakumbuh itu kan banyak peternak.
Sapi apalagi ini.
Sapi, ayam, ayam telur yang lainnya.
Kemudian di samping itu juga tentu ketersediaan pupuk.
Nah, ini ada kebutuhan petani.
Ini memang kemarin dengan Pak Menteri ini menjadi diskusi kita.
Dan ini juga menjadi permasalahan.
Bukan hanya di Sumatera Barat saja.
Bahkan ada waktu itu yang mengusulkan perlu peningkatan jumlah.
Karena memang pupuk yang diterima oleh pemerintah itu kurang daripada kebutuhan.
Dan kemudian ada juga walaupun sudah kurang.
Tapi karena masuk subsidi.
Sehingga kita mengusulkan jangan subsidi pupuk lah.
Tapi subsidi produksi.
Sehingga hasil tani itu yang.

Nah, kemudian di samping itu juga tentu adalah keterjaminan tadi dalam hal panen.
Sekarang panen apa hitung hitungan produksi mungkin meningkat.
Tapi kalau panennya tidak benar, ya sehingga itu kehilangan hasil.
Itu maka kita intervensi dengan peralatan yang modern.
Kemudian juga kehilangan sekarang ini produksi kita itu dari pasca panennya itu adalah di RMU.
Ini sudah banyak yang tua-tua.
Jadi kalau seandainya ini aja kita intervensi, ini akan bisa meningkatkan produksi kita.
Apalagi kalau memang benih kita pupuk kita tersediakan, dan pengolahannya lebih baik lagi.
Dan menggunakan teknologi tentu.
teknologi yang lebih baik lagi
Sehingga tidak memakan banyak waktu ya. Dan juga.
Kalau sekarang bisa berapa kali panen dilakukan?
Kalau sekarang ini rata-rata itu 5 kali 2 tahun.
Kita ingin ke depan tiga kali setahun.
Nah, menjaga supaya harganya juga tetap stabil dan ini menguntungkan lah bagi para petani. Ya.
Untuk biasanya ini permasalahan petani kan begitu.
Ketika produksi sedikit, harga mahal.
Ketika produksi melimpah, harga turun.
Sehingga petani kurang semangat.
Nah, maka itu kita akan menghadirkan namanya badan usaha milik daerah.
Itu makanya salah satunya konsep kita ada namanya Toko Tani Indonesia Center.
Toko Tani Indonesian Center.
Ini apa motivasi ide di belakang?
Nah, idenya adalah Untuk menjaga kestabilan harga. kestabilan harga?
Jadi ketika produksi meningkat, maka kita beli.
Nah, kita yang membantu.
Nah, ketika apa?
Ya, mungkin perlu.
Sedikit, ya tentu barangkali petani yang mereka apa nggak langsung.
Tapi mekanismenya sendiri seperti apa ini Toko Tani?
Ya, kita membeli produksi daripada petani.
Nah, itu kita memang sekarang ini ada di Kota Padang.
Kita ingin nanti berapa tempat.
Ada semacam bulog lokalnya lah untuk menampung.
Jadi sehingga ada jaminan harga.
Ini bagi petani kalau seandainya produksinya melimpah, harganya turun, patah semangat mereka.
apalagi kita berisik dengan masalah
karena kita petani milenial
ya dan ini
Iya, dan ini Iya. ada jaminan gitu kan.
Kalau itu ini tentu apa dengan menghadirkan BUMD ataupun yang seperti toko tani ini adalah.
Salah satu yang kita inovasi yang kita lakukan di Sumatera.
Harus menjadi anggota taninya.
Memang ini nanti koordinasi dengan kelompok.
dan kita memantau tentang pergerakan produksi di masing masing daerah
sehingga memang kita yang turun

Sehingga memang kita yang turun.
Badan usaha milik daerah yang turun ke sana.
Dan bahkan kita merencanakan dari BUMD yang kita miliki sekarang ini harus kita fungsikan.
Sebagai pengaman untuk produksi pertanian ini.
Sehingga mengarahkan mereka menjadi badan usaha milik daerah.
dan ini juga harusnya mengurangi middleman ya tengkulak dan lain sebagainya
ini permainan harga
kan itu yang sering
itu yang kita harapkan
pertaninya tidak mendapatkan apa apa tapi

ini permainan harga
kan itu yang sering
itu yang kita harapkan
Petaninya tidak mendapatkan apa-apa, tapi.
ya ini juga harusnya mengurangi middleman ya tengkulak dan lain sebagainya
ini permainan harga
kan itu yang sering
itu yang kita harapkan
pertaninya tidak mendapatkan apa apa tapi

Ini sudah terjaga dengan baik.
Ya, petani terlindungi dengan harga yang stabil.
Dan kemudian juga konsumen juga bisa mendapatkan harga.
Sehingga ini juga salah satu strategi.
Strategi kita dalam pengendalian inflasi daerah.
saya juga suka mengucapkan
saya juga suka mengucapkan
Dengan COVID ini ya, di mana pendapatan kan juga menurun, tapi kualitas beras.
Itu

Produksi kita kan melebihi ya untuk kebutuhan kita.
Itu rata-rata restoran-restoran Minang.
Di mana saja itu kan berasnya masih berasal dari ini.
Itu 1 juta ton kita per tahun untuk mensuplai.
Kita membantu dan mensuplai provinsi tetangga untuk ini.
Jadi kalau untuk apa? Untuk kualitas.
Saya kira tidak ada permasalahan.
Ada permasalahan.
Dan cara caranya kan sekarang kalau orang kan ingin harus ramah lingkungan.
Organik dan lain sebagainya.
Pupuk juga pupuk yang ramah terhadap tanah dan lain sebagainya.
Ini sudah diterapkan kan?
Ini salah satu yang memang kita dorong sekarang adalah pertanian organik.
Karena memang kita juga harus memberikan pangan.
Untuk warga masyarakat.
Kalau terlalu banyak menggunakan pupuk kimia atau zat kimia.
Tentu ini akan berpengaruh.
Maka itu kita menghadirkan organik.
Dan kita sudah mengambil kebijakan untuk ASN kita di Sumatera Barat.
Mereka harus mengkonsumsi produk organik.
Dan ini juga mendorong.
Kewajiban untuk itu?
Iya, kita tekankan begitu.
Kita prioritaskan begitu.
Karena kita ingin ASN kita sehat-sehat.
Supaya mereka bekerja bisa lebih maksimal.
Ini kesehatan itu nomor satu ya.
Buya, kita istirahat sebentar.
Tapi luar biasa.
Meningkatkan produktivitas para petani.
Dan tentu saja meningkatkan hasil dan kesejahteraan mereka.
Tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih dalam Insight with Desi Anwar.
Ditemani oleh Mahyeldi Ansharullah, Gubernur Sumatera Barat.
Dan kita berbicara mengenai bagaimana provinsi ini berhasil.
Walaupun di tengah pandemi COVID-19.
Untuk meningkatkan produksi pangan.
Tentu saja ini merupakan prestasi yang sangat penting.
Karena ya yang berkaitan dengan pangan.
Ketahanan pangan dan juga menjaga kesejahteraan.
Dan kesehatan masyarakat itu harus ya nomor satu.
Nah, salah satu yang tadi tertarik saya ingin tanyakan lebih lanjut itu adalah.
Tentu saja banyak dari antara mereka itu kan masih muda.
Ya. Dan kita ingin pertanian ini sesuatu profesi yang menggiurkan.
Apalagi anak anak sekarang kan mereka semua harus serba teknologi.
Serba cepat, akses terhadap macam macam itu harus menjadi kriteria.
Ini bagaimana, Buya?
Ada adaptasi terhadap digital life ini.
Ya, jadi mau tidak mau memang upaya untuk menarik minat para milenial ini.
Harus jadi perhatian kita.
Nah, ini juga menjadi program nih Pak Menteri Pertanian.
Tapi tidak cukup dengan hanya punya keinginan tanpa ada langkah-langkah konkret. Nah, maka itu menurut hemat kita, modernisasi adalah salah satu cara untuk itu.
Memformulasikan, sebagai contoh misalnya, ada bantuan di kementerian dari peralatan mesin mesin pertanian.
Dan ini masih idle sekarang ini, belum termanfaatkan.
Ke situ. Kenapa belum termanfaatkan? Karena tidak paham cara menggunakannya atau apa tidak terlalu tertarik untuk konversi?
Ada beberapa faktor. Yang pertama memang masyarakat, petaninya belum familiar dengan itu, belum siap.
Kita kurang penyuluh. Nah, jadi kan yang akan adaptasi teknologi terhadap petani kan perlu ada orang.
Jumlah penyuluh kita sangat kurang untuk pertanian, ya, termasuk juga untuk peternakan yang lainnya.
Kemudian yang kedua, penyebabnya itu adalah karena skala kita masih skala kecil. Kecil ya.
Maka itu sekarang ini kita punya merencanakan itu.
Dulu namanya Brigade Alsintan namanya.
Kayak militer ini.
Jadi memang semangat.
Semangat juang itulah kira-kira ya.
Apa yang terdiri dari?
Jadi alat-alat itu kita mau koordinasikan melalui BPP atau nanti melalui UPTD.
Sehingga alat itu, nah, kalau selama ini kan diserahkan kepada petani.
Cuma hanya untuk mereka.
Sehingga mereka juga kadang-kadang pemeliharaan.
Iya, maintenance biasanya jadi masalah ya.
Nah, ini harus kita kelola.
Nah, kelola ini nanti kita tangani hamparan yang luas.
Mungkin 100 hektar.
Pada saat yang sama kita turun alat.
Dan nanti pemerintah daerah, provinsi atau kabupaten kota kita bantu nanti kaitan dengan BBM-nya.
Dan penyuluhnya tentu saja.
Iya jelas, nanti yang mengoperasikan di sana.
Nah, selesai di sana apa pengolahan tanahnya, setelah itu tanamnya, panennya begitu.
Nanti kita beralih lagi ke kawasan yang lain.
Nah, sehingga nanti pemupukannya pun bisa kita lakukan secara modern.
Ya bisa melalui drone nanti.
Kenapa? Karena memang semuanya.
Sudah hamparan yang sama dan kemudian usia.
Nah, sehingga dengan adanya Brigade Alsintan ini nantinya.
Sehingga kita harapkan nanti penanganan pelaksanaan pertanian itu sudah lebih baik.
Jadi lebih agrobisnis ya.
Bukan hanya skala kecil yang biasanya dikaitkan.
sekolah kecil yang biasanya dikaitkan
Ini kapan kira-kira Brigade Alsintan ini?
Insya Allah kita sedang matangkan konsepnya.
Dan mudah-mudahan insya Allah secara bertahap nanti akan kita lakukan.
Kita sudah mendata peralatan itu.
Kalau toh nanti kurang ya itu yang akan kita tambah.
Ini kan kita punya anggaran.
Kita tambah peralatannya sehingga selesai nanti kawasan ini kita pindah ke kawasan yang lain.
Sehingga hamparan yang sama itu dia masa tanamnya sama.
Kemudian juga panen juga sama.
Sehingga ini juga mengurangi gangguan daripada hama.
dan produksinya akan bisa lebih meningkat
Jadi ada semacam standarisasi dari kualitas dan juga kuantitas.
Ini Buya, bagaimana, ada target tertentu kalau misalnya Brigade Alsintan ini semua sudah jalan?
Kira-kira berapa persen ini meningkatkan produktivitas dan hasil?
Kalau dari perlakuan kita dengan normalisasi tadi diperkirakan nanti bisa sampai 15.

Ini belum lagi peningkatan produksi.
Tapi baru menghilangkan kehilangan kehilangan panen dan apa.
Peralatan yang sudah tua gitu.
Dan kemudian belum termanage secara baik.
Nah, apalagi kalau kita nanti support dengan irigasi yang lebih bagus.
Itu makanya irigasi juga adalah menjadi prioritas kita.
Sehingga kemarin kita koordinasi dengan Kementerian Pertanian, Bappenas, kemudian Menko Maritim Investasi, Pak Luhut.
Udah berapa kali kita untuk membenahi berapa irigasi-irigasi yang kalau kita lihat juga sudah lama juga.
Dan ini sangat jadi tidak terpengaruh oleh cuaca ya, sehingga bisa dijamin lah ini keberhasilan panennya.
Kita harapkan begitu.
Selama ini kan memang cuaca, hama, dan juga benih ini semua menjadi salah.
Lebih terjamin.
Dan ketersediaan pupuk juga harus lebih terjamin.
Nah, satu lagi tentu saja dari pangan tadi kita sudah sebut ya, Sumatera ini udaranya kan juga enak ya.
Karena apalagi ada Bukit Barisan di situ dan sangat subur.
Sapi, peternakan lain dan sebagainya ini kan salah satu yang potensi dan juga bisa sangat menghasilkan ya.
Dan perlu diketahui juga bahwasanya daging adalah satu penyebab daripada inflasi di Sumatera Barat.
Apalagi di sini kan.
Apalagi di sini adalah rumah ini macam macam ini kuliner berkaitan dengan dagingnya.
Bisa ceritakan sedikit apa yang bisa di.
Alhamdulillah memang ya kita sudah tahu lah ya bahwasanya rendang ya khas dari Minangkabau, Sumatera Barat.
Belum lagi ini.
Baladonya.
Nah, kemarin perlu Mbak Desi ketahui, ketika musibah di NTT kita kirim rendang ke sana.
Ya, jadi maksud itu ini ketika ada, bagus juga ketika ada bencana, maka udah kita siapkan rendang.
Maka itu tentu ini kebutuhan daging cukup tinggi di Sumatera Barat.
Dan kemudian apalagi dalam resepsi resepsi pernikahan apa saja itu biasanya harus ada daging.
Dan maka waktu itu kita juga melakukan beberapa langkah-langkah untuk ini.
Untuk para peternak khususnya.
Untuk peternak ya.
Termasuk tadi ayam.
Ayam itu makanya kita sekarang ini mendorong bagaimana ketersediaan jagung.
Ya, perlu diketahui sekarang jagung mahal ini.
Yang biasa 3.800, 4.000, sekarang ini udah 6.000.
Jangan sampai kita impor ya, seperti kita impor kedelai kan. Ini yang apa?
Nah, ini juga peternak ini juga perlu kita bantu.
Nah, kemudian untuk sapi, daging sapi.
Kita di Sumatera Barat itu sudah bisa menghadirkan hulu hilir.
Yang pertama, kita sudah punya pusat semen beku benih, bibit.
Itu 500 ribu per tahun kita bisa hasilkan di Sumatera Barat.
Itu kita mensuplai kebutuhan nasional juga.
Kemudian yang kedua, kita sudah punya teknologi pakan.
Biaya untuk ternak sapi ini yang paling besar itulah pakan.
Nah, kita sudah bisa intervensi dengan fermentasi.
Dan kita sudah punya ahli apa.
Sekarang kita lagi dorong, kita latih masyarakat peternak-peternak untuk mampu membuat fermentasi ini.
Apa aja rumputnya itu bisa digunakan.
Kemudian kita sudah punya lahan untuk budidayanya.
Ada di Air Runding di Pasaman itu 2000 hektar.
Kota ada 1.000 hektar.
Kemudian kebun-kebun sawit kita juga itu bisa disinergikan dengan ternak sapi.
Dan artinya untuk budidaya kita tidak ada hambatan.
Dan kelompok-kelompok ternak juga bisa kita dorong untuk itu.
Ada berapa ini nih petani peternak di Sumatera Barat, Buya?
Di Sumatera Barat itu.
Dan rata-rata berapa jumlah ternak yang mereka miliki?
Kalau sekarang ini dari masyarakat itu kan kelompok, kelompok, kelompok.
Itu yang ada yang kita kirim bantuan itu namanya UPPO.
Unit produksi pupuk organik.
Nah, jadi ini ternak, tapi juga hasil pupuk organik.
Ini kita berikan bantuan ada 10 ekor, 20 ekor satu kelompok.
Tapi ini belum cukup.
Ini perlu kita tingkatkan lagi sehingga memang mereka lebih maksimal mengisi waktunya.
Dan ini tersebar di seluruh kabupaten kota di Sumatera Barat.
Baik di kota seperti di Payakumbuh dan kemudian juga di Padang Panjang.
Di samping itu juga ada sapi untuk susu.
Ya, ini juga Sapi.
Yang hitam putih itu Friesian cows itu ya. Ya, ini.
Ini Padang Panjang itu sudah menjadi daerah unggulan kita untuk menjadi produksi susu nanti. Iya.
Nah, ini multiplier effect dan yang lain-lain berkaitan dengan peternakan.
Kita akan lanjutkan, tapi kita break sebentar, Buya.
Jangan ke mana mana dulu.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar di studio.
Saya ditemani oleh Mahyeldi Ansyarullah, Gubernur Sumatera Barat.
Kita berbicara mengenai ketahanan pangan di Provinsi Sumatera Barat.
Dan mau tidak mau kalau kita bicara mengenai pangan Sumatera Barat.
Kuliner khas Minang itu.
Dua aja pilihannya.
Ada rendang tadi ya, ada balado.
Belum yang khas-khas oleh-oleh ke Sumatera Barat itu kerupuk sanjai juga. Nah, ini.
Tapi produk-produk dari sapi itu tadi disebutkan ya.
Apalagi di situ ada sapi susu yang sekarang saya lihat itu sangat potensial di Sumatera Barat ini bagaimana?
Karena ini khas juga ya.
Ada di situ bisa susunya, yogurtnya dan lain sebagainya.
Terkenal itu ada dadih.
Itu dari
Itu dari susu kerbau.
Jadi memang kita harus menghadirkan variasi variasi turunan turunan daripada dari susu misalnya apa.
Untuk ini added value-nya ya, nilai tambah.
Sehingga memang ada tambahan untuk petani.
Kemudian juga seperti tadi.
Kita sebetulnya sudah bisa menghadirkan daging beku.
Karena kita sudah punya rumah potong hewan modern di Kota Payakumbuh.
Nah, ini yang belum kita.
Dekat kampung halaman.
Itu makanya ini Unidesi ini banyak potensi di sana.
Kalau tadi kita untuk pertanian ada Brigade Asintan ini.
Nah, kalau untuk peternakan ada brigadanya juga.
Kalau untuk sapi ini kita punya hotel sapi.
Waduh, apa itu?
Jadi memang apa ini konsep yang kita kembangkan.
Antara masyarakat yang bisa mengolah pakan.
Nah, nanti ada orang yang punya uang.
Dengan dalam bentuk kandang-kandang yang lebih representatif.
Nah, maka di sana nanti yang menitipkan ini nanti apakah dibayar pakannya.
Atau nanti bisa dibagi setelah dijual setelah ini.
Ada berapa jumlah hotel sapi?
Ini perencanaan yang akan kita lakukan untuk 2021 dan selanjutnya. Ya, dan apa?
Dan karena memang kita melihat potensi tadi itu.
Kita punya teknologi pakannya.
Kebutuhannya tinggi.
Maka waktu itu kita tarik pihak ketiga untuk berinvestasi.
Seberapa besar ini ada investor skala besar ya?
Kalau kita lihat mungkin ini kan sapi, kerbau kan investasi kan cukup besar.
Apalagi dengan pakannya ini.
Banyak yang tertarik masuk ke dalam bisnis ini.
Kalau dari sisi hilirnya.
Ini sangat tinggi kebutuhannya.
Untuk wisatanya hotel-hotel.
Berapa di Sumatera Barat?
Dan alhamdulillah dalam waktu dekat ini kita akan ada kerjasama dengan Gubernur DKI, pemerintah DKI.
Untuk mengisi kebutuhan-kebutuhan di DKI.
Nah, salah satunya nanti adalah daging.
Ya, maka itu ini juga menjadi peluang.
Makanya sekarang kita menciptakan peluang itu.
Dan kemudian secara teknologinya kita sudah punya.
Dan kemudian peralatan untuk pemotongan modern pun juga sudah kita punya.
Inilah yang akan kita tarik nanti.
Dan kualitasnya penting.
Sehingga kita juga tidak perlu impor dari India misalnya.
Itu yang kita mau.
Bahkan harganya juga bisa kita tekan nanti.
Kalau selama ini harga di Jakarta, tidak salah saya ada 130 ribu satu kilo.
Nah, kalau seandainya konsep kita ini berjalan.
Itu bisa kita mengatakan di bawah 100 ribu per kilo.
bahkan bisa mendekati rp delapan puluh
80 ribu.
Nah, ini sangat sesuai dengan harapan daripada Pak Presiden.
Untuk bagaimana harga daging sampai 80.000.
Kan itu keinginan beliau.
Maka itu insya Allah.
Dengan hotel sapi.
Dan kemudian dengan yang dikelola secara profesional ini nantinya.
Maka ini akan menjadi satu jawaban.
Dan kita bisa menghadirkan kualitas daging yang cukup baik.
Dan kualitas ekspor.
Dan bukan daging beku.
Dan kemudian juga dengan harga yang bisa lebih murah.
Kalau dari sumber sumber pangan lain?
Seperti misalnya ikan.
Dan tadi disebut ayam dan lain sebagainya.
Ini ada strategi khusus?
Karena ya di Sumatera Barat kan danaunya juga banyak.
Sungainya juga banyak.
Dan apalagi ada pesisirnya.
Pada hari ini Pak Menteri Kelautan lagi di Sumatera Barat.
Nah, kebetulan kemarin kami bertemu dengan beliau.
Nah, kebetulan karena memang kita ada di Jakarta sekarang ini.
Maka Pak Wakil Gubernur yang bersama dengan beliau.
Nah, salah satu memang adalah untuk menghadirkan namanya konsep beliau ini.
Kalau tadi sapi, hotel sapi.
Kan turun kelas jadi kampung ikan.
Ini sangat sesuai juga dengan kalau pertanian kita akan mengarah nanti pada ada food estate namanya.
Nah, kalau kampung ikan ini ada konsep Pak Menteri Kelautan.
Kawasannya ada satu apa berapa kawasan sekarang ini.
Yang pertama lagi kita rancang ini di Pasaman.
Insya Allah beliau, nah, informasinya beliau lagi berangkat ke sana sekarang ini.
Itu kita punya di sana ada lebih 4.000.
Beliau minta 10.000 hektar.
Nah, maka nanti di sana akan dibuat nanti pembenihannya, kemudian pabrik pakannya, kemudian juga pasca panennya.
Olahan daripada ikan ini.
Sehingga memang kampung ikan ini memang dari hulu hilirnya nanti di sana.
Itu yang diharapkan oleh Pak Menteri.
Nah, itulah makanya hari ini beliau berkunjung ke sana di daerah Rao namanya, Pasaman.
Ini yang kita memang itu daerah itu memang sudah masyarakatnya sudah terbiasa ya.
Udah aktivitas hariannya memang ke arah itu.
Nah, kemudian juga untuk ternak tadi, untuk ayam tadi kita harus supply ini jagung.
Itu makanya kita akan hadirkan food estate di Pasaman Barat.
Itu 7.500 hektar itu akan kita tanam jagung.
Dan itu tentu saja melibatkan masyarakat lokal kan untuk mengelola.
Itu juga kita bersama dengan lahan lahan masyarakat.
Itu food estate ini ada berapa lokasi yang kita rencanakan.
Di Solok Selatan, kemudian di Padang Pariaman, dan kemudian juga di Pesisir Selatan.
Nah, kemarin dari Kementerian Pertanian sudah mengunjungi beberapa lokasi lokasi.
Sekarang kita menunggu keputusannya mana yang akan disetujui untuk food estate itu.
Karena memang kita menginginkan di Sumatera Barat, kita ingin swasembada daging dan kemudian juga.
Maaf, swasembada beras dan jagung.
Maka itu, karena kebutuhan kita jagung di Sumatera Barat kurang 1.600 ton per hari.
Per hari kebutuhan kita.
Kalau seandainya terganggu, maka terganggu juga.
Ya, karena ini.
Pakan ayam, ayam potong, kemudian juga ayam petelur dan yang lainnya.
Kalau ikan, ikan apa saja yang ada di? Ikan yang apa yang.
Apa yang sekarang ini yang di Pasaman itu ikannya adalah ikan mas dan ikan nila.
Dan kemudian ada lagi potensi lagi, ini Desi, yaitu ikan garing.
Kalau ada orang bilang ikan dewa, itu harganya di luar negeri sampai 1 juta, 2 juta 1 kilo.
Ikan garing ini bisa hidup di seluruh sungai-sungai yang ada di Sumatera Barat.
Dan bisa diolah menjadi bentuknya macam-macam juga.
Bisa macam-macam, bisa rendang ikan juga ada, rendang tuna juga bisa.
Sudah ada produksinya.
Di Sumatera Barat kan.
Dan kemudian juga bisa untuk dikalengkan juga bisa.
Ini untuk pasca nantinya.
Jadi sebenarnya visinya itu memang menjadikan Sumatera Barat itu industrinya basisnya agrobisnis kan.
Memang itu yang kita fokuskan.
Dan ini memang mau tidak mau harus ada evolusi, naik kelas, dan juga sistem semua harus integrated ya.
Dari produksinya, distribusinya, tapi juga akses kepada konsumen.
Ini mau tidak mau ya blueprintnya harus betul-betul diimplementasi dan dikawal ya.
Ini program sampai tahun berapa targetnya? 2000?
Kalau perencanaannya sampai 2026, kalau masa tugas kita 2026.
Ya, tapi idealnya bisa diteruskan, ada sustainability. Harus begitu.
Karena memang dalam perencanaan jangka menengahnya begitu.
Yang dituangkan dalam perundang undangan.
Tapi karena memang masa jabatan kita, karena nanti ada pemilu serentak.
Tapi paling tidak bisa.
Sudah dimulai. Konsep itu.
Karena memang COVID usaha yang prospek adalah pertanian, pangan.
Dan kemudian penduduk Sumatera Barat juga banyak bergerak di pertanian, peternakan.
Tambah lagi kehutanan juga potensi luar biasa kita. Ini.
Kita masih ada satu segmen.
Jadi jangan ke mana-mana dulu.
Tetaplah bersama Insight with.
Desi Anwar. Kami akan segera kembali.
Masih bersama Insight with Desi Anwar.
Narasumber saya kali ini Mahyeldi Ansharullah.
Gubernur Sumatera Barat.
Kita berbicara mengenai ketahanan pangan di Provinsi Sumatera Barat.
Sudah banyak ya topik-topik yang kita angkat pagi ini.
Ada Brigade Asintan khusus untuk para petani.
Supaya lebih modern ya cara cara yang pertanian yang dilakukan.
Ada juga hotel sapi.
Karena ternyata di Sumatera Barat ini sapi dan ternak merupakan salah satu sumber pangan yang sangat potensial.
Dan juga ada kampung ikan, food estate dan lain sebagainya.
Ini target untuk memastikan bahwa pangan bukan saja untuk mencukupi.
Masyarakat di Sumatera Barat.
Tapi juga bisa didistribusikan ke provinsi provinsi di sekitarnya.
Dan juga di seluruh Indonesia.
Kalau bisa menjadi ekspor.
Karena ini sangat bisa mendatangkan istilahnya pendapatan.
Untuk mensejahterakan masyarakat Sumatera Barat.
Tapi Pak Buya, ini kan baru 4 bulan ya.
Tapi sudah banyak sekali mimpi mimpinya.
Ini apa kira kira tantangan yang.
Terbesar khusus dalam mengelola pangan ini?
Karena banyak yang harus diubah ya.
Mindset harus diubah.
Cara cara bertani melakukan sesuatu juga harus diubah.
Ini bagaimana leadership yang mau tidak mau diterapkan?
Sekarang kita sudah menjatuhkan pilihan.
Nah, itu sudah kita tuangkan dalam.
RPJM dengan DPRD Provinsi Sumatera Barat.
Tanggal 26 kemarin sudah saya sampaikan kepada DPRD.
Mudah-mudahan dalam waktu pendek akan selesai.
DPRD sehingga kita menghadirkan namanya RPJMD.
Untuk 5 tahun ke depan.
Dan di dalam pasti ada tantangan.
Ada tantangan dalam melakukan apa sesuatu, pasti ada tantangan.
Yang pertama sekali adalah bagaimana.
Menyamakan persepsi kita di pemerintah daerah sendiri.
Ini berarti akan menyedot.
Mau tidak mau kita harus fokus.
Pak Presiden dalam banyak kesempatan kita harus fokus.
Tidak mungkin semuanya kan kita tangani.
Dana kita terbatas, uang kita sedikit.
Dan kemudian juga.
Dana dari pusat pun juga sekarang berkurang.
Apalagi fokus dengan.
Dana pusat jadi ya fokuskan untuk COVID.
Itu makanya kita harus mencari.
Kita punya perantau.
Dan kemudian kita juga mau tidak mau juga.
Harus berkomunikasi dengan masyarakat.
Maka itu tentu.
Di pemerintah daerah sendiri juga harus kita fahamkan.
Harus kita ambil sikap tentunya.
Bahkan menurut hemat kami.
Suatu saat juga mungkin ada OPD OPD, dinas dinas.
Yang memang kita lebur jadi OPD yang lain.
Karena kita harus fokus untuk ini.
Tapi bagaimana dengan para bupati?
Ada 12 kabupaten ini.
Sebelum ada beberapa kota ini.
Biasanya kan mereka juga punya.
Ego sektoral sendiri kan, Bu ya.
Nah, ini bagaimana menyatukan supaya.
Visi ketahanan pangan ini.
Betul betul sama dan bisa.
Diimplementasikan secara menyeluruh.
Kalau kita lihat di kabupaten kota.
Tidak jauh berbeda.
Ini sih. Rata-rata mereka juga.
Concern kepada pertanian.
Karena memang masyarakatnya begitu.
Dan untuk itulah.
Kita hari pertama.
Tanggal 25 Februari.

Bupati, wali kota.
Tanggal 26 itu.
Dan salah satu yang kita sampaikan adalah.
Bagaimana menyamakan persepsi.
Maka itu kita sampaikan.
Provinsi tidak punya daerah.
Yang punya daerah kabupaten kota.
Ayo, apa keperluan?
Apa visi yang di sana?
Makanya tanggal 8, 9, 10 Maret 2021 yang lalu.
Maka kita dengan rakor.
Teman-teman bupati, wali kota.
Siap untuk berkolaborasi.
Kita siap untuk bersinergi.
Dan mudah-mudahan dengan.
Upaya-upaya seperti ini.
Diikuti oleh dinas-dinas.
Nah, itu sudah ada nanti MOU.
Kesepakatan-kesepakatan antara provinsi dan kabupaten kota.
Mau tidak mau harus kita lakukan itu.
Dan sehingga memang.
Fokus yang sama.
Sumber anggaran bisa.
Dari kabupaten juga sebagian.
Kita juga sebagian.
Dan pusat juga kita dorong.
Untuk ke arah itu sebagian.
Dan sehingga nanti akan lebih maksimal.
Kalau memang sinergi ini terbangun secara baik.
Dan kemudian yang lebih ini lagi.
Tentu adalah masyarakat.
Karena memang merubah.
Oh baik.
Karena tadi kita modernisasi.
Dari kita yang memberikan dukungan.
Itu makanya tadi.
Ketika kita mau mengolah tanah mereka.
Ada Brigade Alsintan tadi itu.
Ayo kita yang berikan dukungan.
Nanti mungkin bupati atau mungkin kita.
Sehingga dengan dukungan itu.
Mudah-mudahan masyarakat bisa.
Penting lagi adalah tentu.
Menurunkan para penyuluh-penyuluh.
Dalam rangka untuk menyamakan persepsi.
Ini membutuhkan waktu tentunya.
Iya, penting sekali.
Tapi kalau misalnya hasilnya sudah dirasakan.
Apalagi dampak positifnya sudah ada.
Ini pasti semua akan ikut.
Ya, mungkin dari awal-awal saja ini yang harus.
Apalagi kalau ada jaminan harga kan.
Ya, jaminan harga.
Dan mereka juga rasakan bahwa.
Taraf hidup mereka, kesejahteraannya juga meningkat.
Walaupun sinergi kolaborasi sangat penting.
Tapi kepemimpinan ini kan.
Dan kepemimpinan ini kan memang harus di.
Pengalaman dan lain sebagainya.
Ini bagaimana? Apa apa saja kunci?
Kepemimpinan yang mau tidak mau.
Istilahnya terapkan atau.
Supaya ini semua berhasil.
Kalau masyarakat kita ini kan.
Musyawarah itu kan artinya.
Apa mau mereka.
Dan kemudian apa mau kita.
Carikan titik temu.
Saya kira kalau itu.
Memberikan keuntungan kepada masyarakat.
Insya Allah itu akan bisa terlaksana.
Dan sedikit banyak mungkin pengalaman kami di Kota Padang.
Bertugas di Padang 12 tahun.
Wakil 5 tahun.
Wali kota 7 tahun.
Ketika kita menertibkan.
Merapikan beberapa lokasi-lokasi.
Dan kita melakukan pembangunan.
Kuncinya kita musyawarahkan sama mereka.
Dan itu maka sebagai contoh misalnya.
Di Pantai Padang.
Itu sudah berpuluhan tahun susah selama ini.
Tapi kita temu dengan.
Masyarakat di sana.
Setuju nggak ini kita rapikan, kita.
Cuma harapan mereka.
Kami bisa nggak tetap beraktivitas di sini?
Oh, kalau itu memang ini.
Kita bangun untuk Bapak Ibu semuanya.
Saya bangun dulu.
Sudah selesai dibangun, udah.
Mereka pindah. Oh, masih ada yang kurang.
Ayo kita lengkapi lagi.
Kunci adalah musyawarah.
Dan kita mau mendengarkan mereka.
Pemerintah kan untuk rakyat.
Maka itu sama juga seperti sekarang ini.
Ke yang lain.
Yang dulu mereka sendiri-sendiri.
Sekarang ini membentuk kelompok.
Dari perubahan itu mereka harus.
Aktivitasnya pekerjaan selama ini.
Ini yang tidak boleh.
Harus ada solusinya yang justru menguntungkan ya. Kalau ada itu, Mereka akan ini.
Apalagi ada jaminan ke depan.
Yang bisa memenuhi.
Harapan dan keinginan mereka. Mereka.
Untuk kebutuhan hariannya, untuk menyekolahkan.
Kalau seandainya kita membangun.
Tapi menyingkirkan mereka.
Saya kira siapa pun ada yang mau itu. Iya.
Tapi harus ada dukungan juga.
Dari pusat. Nah, ini juga tidak kalah penting ya, Bu.
Selama ini bagaimana?
Beda kan wali kota dengan.
Sekarang kalau sudah gubernur ini mungkin.
Lebih banyak berhubungan dengan pemerintahan.
Menjabat dan sampai.
Masuk tahun keempat, bulan yang keempat.
Itu kita memang banyak berkomunikasi.
Alhamdulillah 3 bulan.
Kami menjabat sudah 12.
Menteri yang hadir ke.
Sumatera Barat dan Pak Wakil Presiden.
Dan kami sendiri yang ketemu.
Dengan Pak Menteri itu juga.
Diharapkan dan kemudian juga apa yang.
Menjadi keinginan masyarakat kita.
Ketemu. Sebagai contoh misalnya.
Ini kita dengan.
Pak Menko Maritim.
Investasi, Pak Luhut.
Itu tentang Danau Maninjau.
Dan Danau Singkarak. Alhamdulillah.
Fitcon kita dengan beliau itu.
Dari pusat sudah berkomitmen.
Meninjau ini itu sebanyak.
Sampai 250 miliar.
Nah, mudah-mudahan ini untuk.
pembenahan danau meninggau ini akan bisa kita lakukan
Nah, kami juga akan melakukan upaya upaya untuk.
Masyarakatnya. Beliau kasih tugas sama kita.
Usaha masyarakat yang merusak.
Dengan ada keramba yang banyak jumlahnya itu.
Kan nanti sudah ditentukan jumlahnya.
Paling banyak hanya 6.000.
Nah, untuk menuju ke arah sekarang ada 15.000.
Lebih kurang. Nah, untuk mengurangi itu.
Mengalihkan kegiatan masyarakat.
Nah, itulah kita melakukan beberapa hal.
Yang kemarin juga.
Kita komunikasikan dan.
Kemarin juga Pak Menteri KKP juga.
Ke lapangan melihat itu juga kita udah komunikasikan.
Juga hal demikian.
Semoga kehadiran para menteri ini bisa mendapatkan.
Hasil yang bagus ya.
Betul, dan dukungan perantau juga.
Dukungan Operanto sangat penting. Dukungan Unidesi tentunya.
Perantau itu sangat.
Penting, apalagi mereka selalu cinta dengan ini.
Pulang tapi rindu. Rindu.
Terima kasih, Buya.
Kita lihat ini banyak sekali potensi yang.
Sumatera Barat miliki di situ kan.
Sumber daya alamnya itu luar biasa.
Dan juga kalau kita lihat ini.
Potensi untuk pariwisata.
Luar biasa banyaknya.
Jadi mungkin kalau kita ketemu masih banyak hal-hal.
Yang perlu kita explore karena ini memang.
Sebuah suatu provinsi yang.
Betul betul kaya dengan berbagai.
Sekali lagi Buya, terima kasih, jaga kesehatan.
Insya Allah, sama-sama.
Dan kita tunggu ini ya.
Rendang dan dendeng balado.
Dendeng baladonya ini kalau kita masakan.
Padang ini pasti ya.
Budaya dunia itu rendang.
Ya, demikian Insight with Desi Anwar.
Kali ini. Jangan lupa Anda juga dapat.
Menyaksikan tayangan ini di cnnindonesia.com.
YouTube CNN Indonesia.
Insight with Desi Anwar. Dan sekali lagi.
Covid masih ada.
Di antara kita, jadi jangan lupa rajin.
Cuci tangan, menggunakan masker dan.
Sampai jumpa, stay safe.